Basis pembagian THR hitungannya adalah UMR mereka di masing-masing kabupaten kota.
Kabupaten di Jawa Tengah, Kudus dan sekitarnya, ada sekitar 51.000 karyawan yang mendapatkan THR pada hari ini.
Yang menjadi basis pembagian THR perhitungannya adalah UMR mereka di masing-masing kabupaten kota. Seperti itu.
Jadi dibandingkan dengan tahun lalu kita ada kenaikan 10% dari jumlahnya, itu tentunya terkait dengan jumlah karyawan.
Baik yang masuk atau keluar di masing-masing kabupaten, karena tentunya UMR setiap kabupaten berbeda-beda.
Tahun ini kita membagikan hampir 130 miliar untuk 9 kabupaten di Jawa Tengah.